Saudara, desa wisata Penglipuran yang biasanya ramai dikunjungi wisatawan
Saat perayaan Hari Raya Nyepi terlihat hening dan sepi.
Sementara suasana yang sama juga terlihat di jalur utama Bangli menuju Singaraja.
Seperti inilah suasana Hari Raya Nyepi di Kabupaten Bangli, Bali.
Seperti di desa wisata Penglipuran ini.
Desa wisata yang biasanya ramai dikunjungi wisatawan saat ini terlihat hening dan sepi.
Selain itu, sejumlah toko dan pelayanan masyarakat lainnya juga terlihat tutup.
Hanya ada sejumlah pecalang yang melakukan patroli di sekitar jalan.
Saat Hari Raya Nyepi ini, umat Hindu Bali melakukan aktivitas di dalam rumah.
Di Desa Pering, Gianyar, Bali, tidak terlihat aktivitas warga di sana.
Masyarakat tidak diperkenankan untuk menyalakan cahaya dan api.
Saat Nyepi, warga melaksanakan catur brata penyepian.
Amati geni atau tidak boleh menyalakan api.
Amati lelanguan atau tidak boleh makan atau puasa.
Amati karya atau tidak boleh bekerja.
Dan amati lelungan atau tidak boleh berpergian.